Hampir semuanya ada, Bu, kecuali teh celup buatan Inggris.
Saya cuma sedia teh celup lokal.
Aduh, gimana ya, Bu? Soalnya suami saya itu bertahun-tahun sudah pakai merek teh itu.
Jadi kalau tiba-tiba saya ganti yang lokal, pasti dia marah.
Memangnya berbeda ya Bu Esther antara yang lokal sama buatan Inggris.
Bagi saya sih sama saja, Bu. Tapi bagi
Sebetulnya kurang pantas saya minta pertolongan sama Bu Esther yang baru saja saya kenal.
Tapi lantaran saya tidak dapat meminta pertolongan sama Bu Jumadi, ya terpaksa.
Memangnya kenapa, Nang? Bu Jumadi itu terkenal pelit orangnya.
Seluruh warga di Desa Cikoneng, Bu, tahu betul bahwa Ibu Jumadi biar orang kaya.
Tapi tidak bakalan mau meminjamkan uang kepada orang lain, Bu.
Meskipun orang itu dalam keadaan butuh yang betul-betul.
Meskipun orang itu dalam keadaan antara hidup dan mati, Bu.
Itu makanya di Cikoneng teh Ibu Jumadi jarang dikawani.
Ditemenin orang, malah dijauhin.
Katanya dia sering hadir di ibu-ibu PKK di kelurahan.
Oh, tampilnya mah tampil, Bu.
Tapi mana enaknya kalau orang tidak mau ajak ngomong sama dia.
Kan tersiksa. Buat apa kaya tuh kalau hidupnya terkucil?
Nah, itu lantaran dia teh tidak mau membantu sesama warga di desa. Betul kan?
Lebih baik Bu Esther.
Walaupun ibu teh baru tinggal di Cikoneng.
Tapi di luar nama ibu teh.
Baik, cukup harum, Bu.
Bu Kokom juga udah pernah cerita sama saya.
Waktu sebelum ibu tinggal di Jakarta.
Ibu Kokom bilang.
Ibulah yang satu-satu yang paling menolong orang kesusahan.
Bu Kokom bilang begitu, Nak.
Nah, makanya ibu teh jangan di rumah saja tuh.
Sekali-sekali bertetangga sama Ibu Kokom.
Di sana kan di warungnya banyak ibu-ibu yang sedang belanja.
Memangnya kamu butuh berapa sih, Nun?
Duh, saya teh jadi nggak enak sama Bu Esther.
Ya, tapi kulantaran saya sudah lama ditagih-tagih.
Selalu saya mengelaknya.
Lama kelamaan.
Saya jadi malu juga sama pegawai rumah sakit, Bu.
Rumah sakit? Siapa yang di rumah sakit, Mas?
Sebelum Tuhan memanggil, Bu.
Mertua saya sempat dirawat di rumah sakit selama 2 bulan, Bu.
Dan kamu sebagai menantu berkewajiban untuk melunasinya.
Berapa sih, Nang?
Cukup besar, Bu.
Itu makanya saya teh ragu-ragu datang kemari.
Waktu Bu Koko menyuruh saya untuk minta pertolongan sama ibu.
Suruh datang kemari, Bu.
Hanya ibulah satu-satunya yang dapat menolong orang yang sedang kesusahan.
Sebentar ya, Nak.
Mudah-mudahan dapat menanggulangi segala kesulitan kamu.
Terima kasih, Bu.
Benar juga semua apa yang dikatakan oleh Bu Kokom teh.
Ibu yang baik, yang bijaksana, dapat menolong orang yang sedang susah.
Nanti sampaikan salam saya kepada Bu Kokom dan ibu-ibu yang lain di warungnya.
Iya, Bu, terima kasih, Bu.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Mau ke rumah sakit.
Ya, mari.
Kalau ibu mengambil yang ini.
Maka dengan yang satu ini saja.
Ibu sudah akan berhasil mengalahkan semua bonsai-bonsai koleksi Bu Esther.
Katanya koleksi dia hebat-hebat semua.
Paling murah 300.000.
Cipoa, dia mah tukang ngibul.
Selalu dia bilang belinya dari pameran, pameran saja.
Padahal mah dari Cimacan-Cimacan juga, Bu.
Tapi katanya pakai sertifikat segala tuh.
Mana mungkin, Bu.
Kan saya yang ngantar dia teh ke tukang-tukang pohon.
Apa mau ngambil yang itu saja?
Bisa nggak kamu tawaran supaya kurang dari 500 ribu?
Aduh, Bu, ini teh sudah murah.
Lantaran yang dagangnya teh teman saya SD.
Nanti ibu teh akan menyesal.
Kalau melihat bonsai sebagus ini sudah ada di rumahnya Bu Esther.
Soal uang mah kecil, Bu.
Di Cikoneng siapa sih yang tidak kenal sama Ibu Jum?
Ambil saja dulu barangnya.
Jangan sampai diambil orang nanti.
soal uang mah kecil bu
Nanti sore saya datang ke rumah ibu.
Buat Ibu Jumi apa yang tidak bisa?
Dengan nama ibu aja.
Udah cukup jaminan, Teteh.
Babah Ong nu di Cianjur nu boga elektronik.
Kamu paling bisa bikin orang jadi GR.
Kalau gitu, Nang, kamu jegat angkot, bawa ke rumah ibu.
Sekarang mah begini.
Ibu saja duluan.
Dalam tempo 30 menit, ini bonsai sudah ada di halaman rumah Ibu.
Saya bereskan, saya rapikan.
Pokoknya setuju nggak?
Terserah kamu ya. Saya duluan ya. Mangga. Jang. Tenang, Jang, pokoknya fifty-fifty. Jang.
Jadi kalau tiba-tiba saya ganti yang lokal,
Bagi suami saya mungkin terasa lain barangkali. Soalnya dia kan sering ke Eropa, Bu. Oh, Eropa. Di mana Eropa teh di mana, Bu? Ah, kamu nggak
Tahu ah. Tugas dari kantornya, Bu. Iya. Maklum, soalnya suami saya itu kan kepala bagian. Kepala bagian. Kepala bagian teh mandor, mandor.
Jadi berapa, Bu, semuanya? Sebentar, Bu.
112.000. Tapi tumben Bu Esther belanjanya ke sini. Kata si Nanang, biasanya kalau belanja.
Ke supermarket untuk persediaan 1 bulan. Dia sih memang banyak ngobrol cerita tentang saya,
Bu. Tapi karena Nana.
Juga saya jadi penasaran loh, Bu, kepengen ketemu Bu Kokom, Bu En sama Bu Yuti. Oh iya. Oh, terima kasih. Saya Emangnya kenapa?
Saya teh pernah bercerita sama Bu Esther. Sering-sering datang ke tempat Bu Kokom atuh. Banyak ibu-ibu teh pada.
Kumpul pada belanja. Biasa, Bu, di sini pagi-pagi kami ngobrol ya, bawa berita pagi mengenai ibu-ibu Cikoneng.
Baiklah ibu-ibu, kalau begitu saya pamit dulu. Nanti kapan-kapan saya belanja kemari lagi. Iya.
Sering, Bu. Berita pagi di warung ini kadang-kadang lebih seru daripada berita pagi di televisi, Bu.
Berita tentang perang tetangga, tentang nonton TV gratis, dan tentang. Iya.
Dingin-dingin berkipas angin. Oh, Nonton TV gratis itu saya sudah tahu siapa tokoh beritanya. Macam, Bu.
Ayo, Neng, cepat angkutin itu.
Ayo nama jadi asprinya Bu Esther.
Itu mah kudu atuh.
Burung yang pintar.
Mencari dahan yang pinter.
Burung yang bijaksana.
Tahu memilih dahan dia untuk bertengger.
Bu Esther mah lebih dari keker.
Kamu bisa bertengger dengan selamat.
Tidak hanya Bu Esther.
Ayo atuh burung cepetan.
Yuk, mangga semuanya.
Makasih ya, Bu Esther.